Kita ke informasi lain, Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengaku puas dengan hari pertama uji coba penghapusan kebijakan 3 in 1.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah melakukan uji coba penghapusan kebijakan 3 in 1 di sejumlah ruas jalan ibu kota dalam kurun waktu 2 minggu.
Untuk mengganti kebijakan ini, pemerintah akan menyiapkan opsi kebijakan ganjil genap.
Di hari pertama uji coba penghapusan kebijakan 3 in 1, kemacetan ibu kota dinilai berkurang.
Justru jalan-jalan yang di pojok-pojoknya 3 in 1 malahan kosong, bagus.
Kemacetan juga, tadi saya sengaja coba, nggak terlalu juga loh.
Iya memang, tapi kan itu banyak orang kantor.
Nanti kita harus pikirin mana yang macet, kalau ERP belum, apakah kita akan menerapkan, tapi belum terlalu cepat ya.